Agus mengatakan konsep kuliner di Car Free Night Kembang Jepun.
Biaya akan dikenakan sesuai jangka waktu penggunaan dengan memotong saldo kartu elektronik saat pengembalian sepeda ke stasiun.
Tarawih pertama telah dilaksanakan di Turki.